Siapa di situ?
Siapa yang ketawa?
Senang bisa ketemu kamu lagi, Saras.
Ini aku, kupu-kupu.
Aku ada di depanmu.
Kupu-kupu, kamu kenal aku?
Kamu sudah menyelamatkan aku dari anak nakal itu.
Tapi, kenapa kamu bisa bicara?
Di negeri ini siapa pun bisa bicara dalam bahasa yang sama.
Apa ini negeri sunyi?
Seperti yang aku bayangkan.
Dulu negeri ini indah sekali.
Tapi sejak Ratu Levi berubah menjadi jahat dan mengusir Raja Arta, semuanya berubah.
Ratu Levi dan Raja Arta.
Kau bisa merubah negeri sunyi seperti dulu, Saras.
Maksud aku ke sini untuk menyelamatkan adikku.
Bukan untuk menjadikan negeri sunyi seperti yang dulu.
Kalau kau bisa menyelamatkan adikmu, artinya kau juga menyelamatkan negeri sunyi.
Masa Raja Arta belum menceritakannya?
Aku kan belum pernah bertemu Raja Arta.
Kakek yang kamu temui.
Kakek itu Raja Arta.
Tapi sejak tinggal di dunia manusia, wujudnya mulai berubah.
Semakin lama semakin kecil dan tua.
Nanti juga kamu tahu.
Ayo, aku antar ke gerbang kedua.
Setelah itu kau harus meneruskan perjalananmu sendiri ya.
Ayo, kita harus sampai ke sana sebelum malam.
Ikuti aku, Saras.
Thank you.
sampai jumpa ndang
Mungkin suara angin.
Tapi kok baunya semakin kencang ya?
Gak ada apa-apa.
Kalau aku tidak makan,
Aku bisa mati kelaparan.
Pasti enak rasanya.
Aku tidak apa-apa.
Selamat datang anak manusia.
Ayo menyanyi untukku.
Iya, untuk membuktikan suaraku lebih bagus dari suara manusia.
Kalau suaramu lebih bagus, kamu boleh pergi.
Pak Katak serius?
Coba Pak Ketok duluan.
Belum tahu ya?
Ini suara juara loh.
Apa suaramu lebih bagus dariku?
Maaf, Pak Katak, suaranya bagus.
Cuma agak aneh.
Emangnya kamu kalau menyanyi seperti apa?
Ayo, kau tunjukkan kalau kau bisa bernyanyi.
Kalau tidak bobo digigit.
Gigi.
Kamu ternyata berat juga ya.
Kamu duduk di perutku.
Aku nggak sengaja.
Tidak apa-apa, sudah biasa.
Kamu anak yang menolongku di sungai ya?
Tapi kenapa besar?
Panggil aku Ibu Kura.
Di sini ukuran binatang lebih besar dibandingkan ketika mereka di negeri manusia.
Emangnya kamu tinggal di sini juga?
Iya, di tempatmu aku hanya cari makan.
Kalau sudah kenyang ya pulang.
Kamu hujan-hujanan begitu nanti bisa sakit.
Kamu lebih suka kehujanan ya?
Anak manusia yang aneh.
Apa aku akan disuruh menyanyi?
Pasti kamu sudah bertemu dengan katak yang sombong itu.
Tenang aja, aku gak akan memintamu menyanyi.
Sudah, gak usah khawatir.
Saya baru lihat yang seperti ini.
Tapi dia seperti tidur.
Lagi semedi kali Pak Mantri.
Jangan mikir yang aneh-aneh.
Sebaiknya ibu berjaga di sini.
Kalau ada apa-apa, Ibu kasih tahu saya ya.
Iya, Pak Mantri.
Udah si Gayatri diculik.
Saras gak tahu ke mana.
Kasihan sekali dia.
Mudah-mudahan besok dia pulih.
Ibu Kura, terima kasih.
Kasih ya sudah menjaga aku. Sama.
Ayo, dimakan rumput lautnya.

sebaiknyaart hatu ku yang took me to sex party
ada sesuatu mau diturunkan